Kepolisian Nusa Tenggara Timur menyita barang bukti uang sejumlah 1 miliar 30 juta rupiah.
Dari tangan Direktur PT Asia Dinasti Sejahtera Muhammad Badrun.
Polisi juga berhasil menyita sejumlah dokumen pendirian perusahaan.
Tanah dan bangunan senilai 17,5 miliar rupiah.
Pria 36 tahun ini berurusan dengan penyidik kriminal khusus.
Setelah praktik investasi mirip permainan uang atau money game ilegal.
Terendus Otoritas Jasa Keuangan NTT.
Berdasarkan hasil pemeriksaan, tersangka telah menipu 800 nasabah.
Pada tiap pembelian paket digital trading forex dengan tiap tingkatannya.
Tersangka diketahui telah menjalankan investasi bodong ini sejak 2019.
Dan mengumpulkan total uang 28 miliar. Baik, rekan-rekan media, selamat
Atas perbuatannya, tersangka terancam hukuman 5 tahun penjara.
Serta denda 10 hingga 20 miliar rupiah.
Dengan menggunakan aplikasi, dia mensosialisasikan kepada masyarakat.
Untuk mengikuti program dengan menyerahkan sejumlah uang.
Antara 5 juta.
Sampai 500 juta.